Gelombang penolakan terhadap Undang-Undang Cipta Kerja ini juga turut membanjiri lini masa media sosial.
Wakil Ketua DPR Aziz Syamsuddin menanggapi santai tagar mosi tidak percaya yang disuarakan masyarakat di Twitter.
Aziz mempersilahkan masyarakat untuk tidak memilih kembali partai-partai di DPR pada pemilu 2024 mendatang.
Masyarakat juga memiliki hak untuk tidak memilih calon kepala daerah yang diusung partai terkait dalam Pilkada serentak 2020.
Menurutnya, DPR sudah bekerja maksimal dan sesuai undang-undang yang berlaku. Ya, trending topik atau tidak trending kan tergantung wartawan. Kalau RUU yang lain menjadikan trending juga.
Bagaimana? Nah, adapun citra DPR kita akan maksimal usaha, dan di DPR ini kan kolektif kolegial. Tidak ada hierarki komando di sini. Kolegial, kolektif kolegial dari 9 partai.
Kalau nanti tidak percaya, nanti pada saat pemilu jangan dipilih.
Nanti pada saat pilkada untuk tidak memilih partai-partai itu, calon-calon itu.
Sepanjang rakyatnya nanti memilih di tahun 2024, dia akan masuk lagi dia di dalam parliament threshold. Kan begitu.
Yang menilai ini kan masyarakat.